Sebelum vaksinasi nasional digelar esok dengan disuntikannya vaksin terhadap Presiden Joko Widodo.
Kami akan ajak Anda untuk mengetahui bagaimana jalannya vaksinasi terhadap sejumlah kepala negara lain.
Di antaranya ialah Raja Salman.
Kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Arab Saudi,
Bapak Agus Maftuh di Riyadh.
Selamat malam Pak Dubes, Pak Maftu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat sore Mbak Eva Yuriza. Baik, Pak.
Pak Maftuh, bagaimana pelaksanaan vaksinasi COVID-19 di Arab Saudi?
Pak Dubes sendiri sudah ikut vaksin atau belum di sana?
Alhamdulillah mulai Desember kemarin tanggal 17 dilakukan kampanye besar-besaran untuk vaksinasi di Arab Saudi.
Namun sebelum itu saya laporkan kondisi terakhir corona atau COVID-19 di Arab Saudi per hari ini.
Per hari ini.
Seluruh Saudi kasus baru hanya
Dari yang sebelumnya 5.000, ada yang 4.000, hari ini 147 kasus yang baru.
Dan WNI saya laporkan juga bahwa berdasarkan laporan dari LSM dan juga pengumuman resmi dari Saudi.
WNI yang kena COVID-19 sebanyak 2.105.
Itu yang saya sampaikan pertama kali.
Kemudian yang kedua, sejak Desember kemarin sudah dilakukan vaksinasi.
Diawali oleh Menteri Kesehatan dulu, Ma'alil Wazir Dr. Taufik Ropiah di 17 Desember.
Kemudian disusul oleh Sayyidus Sabab atau Waliul Ahdi.
Putra Mahkota Muhammad Ibnu Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Pada tanggal 25 Desember.
Kemudian Khadimul Haromen Raja Salman pada tanggal 8 Januari kemarin.
Semuanya memakai vaksin Pfizer BioNTech.
Karena pada hari ini berdasarkan data yang kami terima,
Saudi di Desember kemarin sudah menyiapkan.

Kemudian Februari nanti akan 1 juta dosis.
Dan Mei akan disiapkan 5 juta dosis vaksin.
Itu Mbak Zuli.
Oke, artinya dengan penurunan jumlah yang positif COVID-19 ini.
Program vaksinasi ini bisa dilihat cukup sukses begitu ya.
Cukup berpengaruh terhadap pengendalian.
Penularan virus COVID-19 di Arab Saudi.
Begitu, Pak Maftu?
Betul, Mbak, karena sebelumnya jumlah.
Jumlah kasus COVID di Saudi ini kan mencapai 300 untuk per hari ini.
Kemudian sembuhnya
Jadi tingkat kematiannya hanya 1, sekian persen.
Memang lockdown di Saudi dan pengaturan pengaturan apa.
Penanganan COVID ini dilakukan dengan bahasa Saudi adalah.
At-Tanzimat Ar-Raqmiyah atau pengaturan-pengaturan digital.
Jadi semua vaksin kemudian kita swab.
Itu dilakukan dengan melewat aplikasi yang digital.
Yaitu yang bernama aplikasi Sihati.
Dan nama aplikasinya memang sekaligus merupakan doa.
Ada dua aplikasi yang terakit.
Terkait corona di Saudi ini.
Pertama, aplikasi Tawakkalna.
Yang kalau kita artikan dengan bahasa Jakarta adalah.
Kami semua pasrah kepada Allah.
Itu aplikasinya itu.
Kemudian aplikasi yang kedua.
Untuk antrian vaksin ini.
Namanya aplikasinya adalah Sihati.
Artinya sehat ini kalau kita terjemahkan.
Akan bunyinya kesehatan kami.
Bahwa vaksin ini bertujuan untuk kesehatan.
Dan saya laporkan juga.
Bahwa semua fasilitas penanganan COVID-19 di Saudi.
Baik untuk warga negara Arab Saudi.
Dan juga para ekspatriat termasuk.
Warga negara Indonesia yang berada di Arab Saudi.
Yang jumlahnya lebih dari 1 juta WNI.
Jadi proses pendaftarannya dilakukan semuanya secara digital begitu ya?
Dan termasuk juga.
Ekspatriat bisa ikut dalam vaksinasi ini ya, Pak Maftu.
Pak Maftu, kalau kemudian kita bicara proses vaksinasi.
Kalau kemudian kita bandingkan dengan Indonesia.
Indonesia harus melalui.
Ada uji yang dilakukan secara medis.
Lewat Badan POM.
Kemudian ada juga uji kehalalan.
Di Majelis Ulama Indonesia.
Bagaimana kemudian dengan di Arab Saudi?
Apakah proses itu juga dilakukan?
Ada semacam proses untuk menguji halal haramnya di sana?
Di Saudi untuk vaksinnya langsung dipakai.
Jadi kami nggak mendengar ada uji kehalalan.
Kemudian pengujian yang lain.
Tapi nampaknya sepertinya udah lolos dari lembaga besar di sini.
Namanya Hayatu Kibaril Ulama.
Yaitu lembaga ulama-ulama senior di Saudi yang.
Yang memperbolehkan vaksin tersebut.
Karena itu.
Kan untuk kemaslahatan nyawa manusia.
Saudi memakai sebuah prinsip.
Ditempatkan dalam prioritas yang tertinggi.
Saya sampaikan juga, Mbak, untuk proses vaksinasi ini.
Memang melalui tiga tahap.
Pertama adalah diprioritaskan untuk.
Baik yang warga negara asli Saudi.
Yang usianya lebih dari 65 tahun.
Itu prioritas pertama.
Kemudian mereka-mereka yang mempunyai penyakit bawaan.
Seperti asma, diabetes, kemudian ginjal.
Kemudian prioritas kedua adalah.
Mereka yang usianya lebih dari 50 tahun.
Kemudian untuk yang ketiga.
Vaksin akan diberikan kepada seluruh warga negara.
Baik yang asli maupun yang.
Para mukimin, para ekspatriat.
Yang ada di Arab Saudi.
Begitu apa urutan urutan vaksin.
Alhamdulillah KBRI sudah ada beberapa.
Yang sudah vaksin.
Yaitu atase pertahanan kita.
Bapak Brigjen Erlangga.
Kemudian ada beberapa staf kami yang sudah vaksin.
Kebetulan saya sedang antri.
Karena siapa pun harus melewati.
Sebuah aplikasi yang namanya.
Sihati, kesehatan kami itu.
Terakhir, Pak Maftu.
Apakah kemudian terjadi perubahan kebijakan?
Misalnya soal protokol kesehatan?
Protokol kesehatan tetap di apa.
Ketat di Arab Saudi ini.
Karena Saudi saya lihat.
Protokolnya sangat sangat luar biasa.
Di sini terkenal ada.
Ada sebuah kata-kata.
Ini adalah merupakan.
Pemerintah yang tertinggi sehingga.
Siapa pun nggak boleh melanggar aturan-aturan itu.
Hasilnya sekarang adalah Saudi.
Termasuk angkanya rendah.
Untuk hari ini.
Saya lihat ada beberapa kasus.
Beberapa kota yang kasusnya nol.
Ini sama sekali nggak ada.
Daerah Riyadh masih agak tinggi.
Sekitar 30 sampai 40 kasus.
Sepertinya akan diberlakukan.
Maka orang itu harus menunjukkan.
Jawazus safar atau paspor.
Yang menjelaskan bahwa dia sudah.
COVID-19 atau jaihah.
Begitu Mbak Zuli.
Oke, artinya jadi.
Siapa pun yang ingin masuk ke Arab Saudi.
Melakukan vaksinasi terlebih dahulu.
Begitu ya, Pak Maftu?
Belum nyampe ke.
Al-Qarar atau ketetapan.
Jadi semacam dihimbau untuk yang.
Melakukan penerbangan, sudah melakukan.
Vaksinasi. Dan saya laporkan juga.
Jamaah umroh Indonesia sudah masuk lagi.
Ke Arab Saudi.
Saudi melakukan lockdown kemarin.
Sekitar setengah bulan.
Untuk melakukan antisipasi.
Kebetulan kami setengah bulan.
Ini nggak bisa keluar dari.
Dari Saudi juga karena.
Di close oleh Saudi, tapi alhamdulillah.
2 hari yang lalu sudah ada.
Al-Hay'ah Al-Amah Litairan Al-Madani.
Otoritas Penerbangan Saudi.
Untuk membuka penerbangan itu.
Dari semua negara termasuk.
Pak Duta Besar Republik Indonesia.
Untuk Arab Saudi, Pak Agus Maftuh.
Terima kasih atas informasinya.
Malam hari ini.